Kan obat sakit kepala, kepalaku pusing sekali. Beli obat di apotek, Pak. Kan warung di sebelah ada.
Pak. Lastri.
Katanya anakmu sakit. Iya, Pak. Sudah dibawa ke dokter? Kami nggak punya duit untuk bawa dia ke dokter, Pak. Tidak. Tak kasih duit ya, supaya anakmu berobat.
Dokter. Saya janji, Pak. Nanti kalau saya udah punya uang, saya kembaliin langsung, Pak, secepatnya ya, Pak. Enggak. Ini enggak pinjam.
Nanti kalau perlu saya tambah. Asalkan
Asalkan apa, Pak? Ya tahu sendirilah.
Pak, barusan anak saya telepon, Pak. Pak, ini obatnya, Pak. Ya.
Kepala aku udah nggak pusing. Ambil sini aja.
Ibu kenapa? Kena marah sama Pak RW ya? Saya kena musibah nggak?
Hah? Musibah apa sih, Mbok? Rumah saya yang di Klaten.
Hancur kena gempa.
Saya sudah tidak punya uang lagi, Lastri.
Bulan kemarin sudah saya kirim untuk perbaiki rumah.
Sekarang saya sama sekali tidak punya uang.
Gimana sih?
Kemarin utangnya belum dibayar, sekarang sudah utang lagi.
Lalu kapan bayarnya?
Mbok itu kan sudah tua.
Cari orang lain.